Pertemuan dengan Pak Ridwan Kamil dilakukan untuk membahas beberapa hal yang penting berkaitan dengan monumen Bung Karno.
Karena Pak Ridwan Kamil mampu menggelorakan seluruh benang merah perjuangan Bung Karno.
Yang menggelorakan semangat nasionalisme, cinta tanah air itu di Bandung.
Semua nama-nama yang muncul itu kan disuarakan oleh masyarakat yang ditangkap melalui survei.
Semuanya statusnya masih menjadi bakal calon wakil presiden.
Apakah dimungkinkan muncul nama-nama di luar yang sudah beredar?
Secara empiris pada tahun 2019 yang lalu muncul nama-nama yang berbeda.
Nah, tentu saja mereka yang sudah disuarakan oleh rakyat itu akan dicermati secara mendalam dan seksama oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.